Anda masih bersama After 10, Presiden Joko Widodo Jumat pagi meresmikan tol Bekasi Cawang Kampung Melayu atau Becakayu.
Dengan didampingi sejumlah menteri dan pejabat terkait, Presiden Jokowi secara simbolis meresmikan Tol Bekasi Cawang Kampung Melayu atau Becakayu.
Total panjang tol Becakayu mencapai 23,8 km.
Jarak ini merupakan total panjang tol dan gerbang tol.
Sementara jembatan atau bentangan tol panjangnya 21,04 km. Kepada Bapak Ibu tahu.
Tol Becakayu yang sudah siap dioperasikan adalah seksi 1B dan 1C yang menghubungkan Cipinang Melayu dan Jaka Sampurna.
Sementara itu, seksi 1A dan seksi 2 diperkirakan akan rampung pada 2018 mendatang.
Sebelumnya, pada awal November 2016 lalu, Presiden Jokowi sempat mendatangi lokasi proyek tersebut dan menyatakan bahwa proyek tol Becakayu mangkrak pengerjaannya selama 22 tahun.

Terus ini. Dulu enggak.
Saya 3 tahun yang lalu bahwa ini rampung kan.
Rampung kan udah.